Baik-baik, jangan sampai jatuh ke tangan orang yang salah.
Kayak ada yang ngikutin.
Jangan-jangan ada yang ngincer kitab ini nih. Tapi bang,
Mana? Ya kata lu katanya di sini tuh ada harta kirunnya.
Kali aja. Karun. Tapi mana? Gak ada apa-apa. Ini so keluar lagi. Gak tahan gue baunya prengus. Ayo. Eh, tak dulu.
Bang. Nggak apa-apa deh kalau ente mau keluar, aneh mau lihat-lihat dulu kali aja benar-benar ada harta karun.
Bentar, bentar. Apaan sih? Tar, tar, tar. Kue.
Lihat apa yang aku temukan.
Mau belajar di sini?
Buat apaan? Warnanya aja udah kuno banget ini tuh. Ini jangan-jangan yang kita bilang kita lagi
Cari harta karun, ini dia harta karunnya. Nah iya ini. Coba lihat isinya, coba lihat isinya.
Ini kan buku kuno, ya kan? Kalau kita jual di kolektor, itu harganya bakalan mahal banget. Terus kita bakalan kaya, Dor.
Tumben ente pinter.
Tadi dulu aneh mau nyari lagi. Ya udah ente pulang lagi, keluar aja. Kali aja ada.
Emang berani lu?
Awas kejedot.
Kali aja bisa tuh dijual.
Iya juga sih.
Tapi ini mah nggak laku kalau dijual.
Ini memang kitab goib.
Jadi kitab gaib ini asli, Pak.
Kitab itu memang asli.
Pasti banyak yang cari.
Karena mereka berani beli dengan harga mahal.
Tuh kan.
Aneh bilang juga apa? Mahal.
Berarti kita tuh bakalan kaya, Ding.
Punya duit banyak.
Kaya dah gue.
Dulu kan Pak RT pernah bilang.
Siapa yang nemuin?
Harta karun di hutan.
Lah ya berarti.
Yang nemuin itu jadi pemiliknya.
Bener Pak RT.
Kitab itu milik kita bertiga ya.
Lupa ya.
Tolong diklarifikasi ya.
Nggak boleh sembarangan.
Harus yang rapi.
Iya, harus dijaga dengan baik.
Seperti di rumah saya contohnya.
Di rumah saya aja itu pasti lebih aman, aman, aman.
Kalau nemuin barang bersejarah.
Di tempat umum itu.
Disimpan lebih aman.
Di rumah aparat negara, yaitu RT.
Siapa yang jadi RT di sini?
Pak RT, di rumah Pak RT itu amannya kelas 1.
Kalau saya kelas 2 karena.
Saya simpan di berangkas.
Gak punya berangkas kan?
Gak punya brankas.
Kan? Ngumpetinnya kan di bawah bantal.
Kalau duit juga mau bawa kasur.
Lebih aman di rumah RT.
Di mana-mana siapa yang berani ngacak-ngacak rumah RT?
Ini Bu Messi sama Pak Rete kenapa jadi pada ribut sih?
Yang paling aman itu disimpan di tempat saya.
Gak mungkin saya teh mau berbuat yang enggak enggak.
Pokoknya nanti saya jagain.
Dibantuin sama para hansipers.
Setuju deh, setuju.
Gak apa-apa deh.
Aduh, rasanya pengen nyomot.
Tapi nanti yang lain ikutan.
Lebih percaya sama Ibu Ranti deh.
Ya udah nggak apa-apa.
Kita taruh di rumah Bu Ranti aja ya.
Apa-apa, Ibu Ranti.
Ya iya, udah kelihatan dari mukanya juga.
Yang paling cantik dan penuh keibuan teh saya.
Pembeli yang cocok buat megang kitab gaib ini.
Karena nggak boleh ke sembarang orang.
Kalau misalkan Ibu Ranti mau pergi ke mana-mana.
Boleh dititip sama Ibu Messi ya.
Usah, nggak usah, nggak usah.
Saya emang orangnya gak sering keluyuran kayak Bu Messi. Tenang we.
Ya udah kalau gitu titip ya, hati-hati, ini amanah negara ini.
Pak, mari Pak. Saya pamit dulu, Pak.
Hati-hati, Pak Rete.
Ayo udah sana semua pada pulang. Ayo.
Iya, tenang aja.
Iya, tenang pokoknya.
Bu Messi masih di sini?
Loh, bukannya Ibu Ranti yang mau pergi?
Lah ini kan rumah saya, Ari Bu Messi kumaha sih?
Ya udah saya pergi ya.
Hati-hati ya. Gak usah lihat-lihat lagi udah sekali.
Tenang, Pak, tenang.
Saya akan jaga seperti anak saya sendiri.
Aduh, mesti buru-buru pulang nih.
Soalnya katanya kitab ini teh harus dijaga baik-baik.
Jangan sampai jatuh ke tangan orang yang salah.
Oh, jangan-jangan ada yang ngincer kitab ini nih.
Berarti saya harus buru-buru pulang, simpen di tempat yang aman.
Karena ini teh amanah dari Hansipers.
Gak boleh sampai kenapa-napa kitabnya.
Mami, buat apa?
Yang baru ditemuin di hutan.
Umi, kita boleh lihat sebentar nggak? Iya.
Boleh nggak?
Ini teh kitab goib bukan sembarang kitab.
Jadi nggak boleh dilihat-lihat.
Mami, kita mau lihat sebentar aja.
Ya Mi, sebentar Mi, kita penasaran, kita mau lihat.
Eh, ini tuh bukan sembarang kitab yang gak bisa dilihat-lihat gitu aja.
Anak kecil mah gak usah tahu. Udah.
Pokoknya ini kitab harus disimpan baik-baik sama mami.
Padahal kita kan cuma ngeliat sebentar ya.
Ada Rafa, ada.
Ih, kalian tuh gak percaya banget sih.
Mau Mami simpen di dalam laci.
Soalnya Mami teh diamanatin sama Hansipers sama yang lain supaya kitab ini dijaga dengan aman.
Penasaran banget sih anak-anak.
Mami mau ganti baju dulu ya. Kalian terusin aja mainnya.
Tapi ingat, jangan ada yang buka-buka laci.
Aduh, Rafa sama Ali lama banget sih.
Mumpung ada orang, aku pengen intip kitab itu.
Aku pulang dulu ya.
Yuk, udah anterin ya.